Presiden Joko Widodo menemui skuad tim nasional U20 di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta, Sabtu sore.
Pertemuan ini dilakukan setelah FIFA mencabut status tuan rumah Piala Dunia U20 Indonesia.
Kehadiran Presiden ini bertujuan memberi semangat kepada para penggawa Garuda Muda.
Timnas U20 terancam batal menjadi peserta Piala Dunia U20 setelah status tuan rumah Indonesia dicabut oleh FIFA pada Rabu malam kemarin.
Presiden Jokowi mengatakan Muhammad Ferarri dan juga kawan-kawan tidak boleh larut dalam kekecewaan.
Timnas U20 masih memiliki banyak turnamen yang bisa diikuti seperti SEA Games, Asian Games, dan Olimpiade.
Sampaikan bahwa ke depan kita ingin memiliki tim yang dibangun sejak awal secara terus-menerus berkepanjangan sehingga kita bisa mendapatkan sebuah tim nasional yang betul-betul siap.
Karena kayak U20 ini karena masih muda, masih memiliki banyak kesempatan.
Bisa nanti main di SEA Games, bisa main di Asian Games, masih bisa main di AFF, masih bisa main di Olimpiade.

Saya kira kesempatan itu masih panjang, sehingga tadi saya sampaikan kepada mereka, jangan patah semangat.
Selain memberi semangat bagi para pemain timnas U20, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri berbincang dengan pelatih kepala Shin Tae-yong.
Pelatih berkebangsaan Korea Selatan itu mengatakan timnas U20 telah memiliki perkembangan yang baik, tetapi masih ada sedikit titik lemah yang perlu diperbaiki.
Tak hanya berbincang.
Dengan Shin Tae-yong, Presiden Jokowi juga mendengarkan sejumlah keinginan pemain Timnas U20.
Beberapa di antaranya ingin melanjutkan pendidikan ke tingkat perguruan tinggi, menjadi pegawai negeri sipil, dan menjadi anggota TNI Polri.
Tadi saya menanyakan kepada para pemain apakah ada hal yang bisa saya dengar mengenai keinginan-keinginan.
Beberapa dari mereka ingin kuliah, beberapa dari mereka ingin bisa masuk ke Polri, TNI, maupun di PNS.
Itu aja. Terima kasih.
Dicabutnya status tuan rumah membuat tim nasional U20 Indonesia batal tampil pada ajang Piala Dunia U20.
Timnas U20 pun resmi dibubarkan pada Sabtu 1 April 2022.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pembubaran Timnas U20 Indonesia ini disampaikan langsung oleh pelatih kepala Shin Tae-yong dalam sesi latihan Timnas U20 di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada Sabtu sore.
Pada latihan gabungan bersama Timnas U22 yang sedang mempersiapkan diri tampil pada SEA Games, Shin Tae-yong sempat berbincang dengan Presiden Joko Widodo yang hadir di Stadion GBK untuk bertemu dengan para pemain Timnas.
pemain tim nas u dua puluh yang berpengalaman di stadion gbk

Persiapan Timnas U20 yang telah disusun harus pupus karena Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.